Sehat selalu, sabar.
Kuat, kuat, kuat. Bentar lagi, bentar lagi, bentar lagi. Ayo, Mas. Ayo, jalan, ayo, ayo. Ayo, ayo.
Ahmad Dhani menangis saat sejumlah rekan dan kerabat Ahmad Dhani yang hadir di persidangan.
Memberikan hadiah kue ulang tahun untuk merayakan hari ulang tahun putrinya Safia.
Di sela-sela istirahat sidang.
Dari semula terlihat tegar, Dhani tiba-tiba menangis sambil berkata meminta maaf.
Jika dirinya tidak bisa menghadiri perayaan ulang tahun putrinya Safia yang ke-8.
Dalam sidang kali ini, majelis hakim mendatangkan 4 saksi fakta dan 2 saksi pelapor.
Dari keterangan saksi pelapor, kuasa hukum Ahmad Dhani menyebut.
Apa yang disampaikan saksi tidak sesuai fakta dan berbelit-belit.
Karena dianggap memberikan keterangan palsu.
Ahmad Dhani dan tim kuasa hukumnya berencana melaporkan para saksi.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.